Sekolah lagi, Om.
Aku diantar sama papa, oma, dan mama.
Baik, seneng banget dengernya. Mudah-mudahan kamu belajar yang rajin ya, biar jadi anak yang pintar.
Om Baik punya hadiah buat Rena karena kemarin Om Baik habis dari Singapura. Bentar ya.
Duluan ya, Pak. Ya, baik. Hati-hati ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo, suster. Halo, Pak Irfan. Pak Irfan, saya mau kasih tahu ini.
Mbak Jessica nangis-nangis, Pak. Jessica nangis-nangis. Tadi Mbak Jessica berantem, Pak.
Sama temennya. Tolong kasih teleponnya ke Jessica, suster. Baik, Pak.
Papa, Papa katanya Adi selingkuh, Pa. Selingkuh? Kata siapa? Siapa yang bilang?
Katanya tuh Adi di Jakarta, Pak. Dia tuh jadi asisten. Dan

Sayang, kamu lebih percaya sama papa atau sama teman kamu?
Ya udah kalau gitu jangan dengerin kata-kata temen kamu.
Kamu dengerin kata papa.
Ya sayang ya, kamu tenang.
Ya, aku harus percaya kata-kata papa.
Kalau Adi lagi kuliah S2 di luar negeri.
Ya, kamu tenang aja ya.
Gak usah dipikirin lagi.
Makasih ya, Pak. Udah apa-apa.
Kuliah S2 di luar negeri.
Dia kenal Adi.
Makasih banyak ya, Ki. Sama.
Silahkan diminum tehnya.
Rena.
Om Baik kangen banget sama Rena.
mbak ii kangen banget sama reina
Aku baik, Om.
Aku hari ini seneng banget.
Soalnya aku bisa sekolah lagi, Om.
Aku diantar sama papa, oma, dan mama.
Om Baik seneng banget dengernya.
Mudah-mudahan kamu belajar yang rajin ya.
Biar jadi anak yang pintar.
Om baik punya hadiah buat Rena.
Karena kemarin Om Baik habis dari Singapura.
Pelan pelan pelan.
Coba kamu lihat.
Gimana? Kamu suka? Makasih Om Baik, aku suka banget.
Om Macan mau minta peluk boleh nggak?
Om Macan kangen.
Sini, Om Baik pegang dulu ya.
papa boleh peluk sayang
Ada yang ingin bertemu dengan Anda.
Tetap jaga jarak ya.
Orang ini berbahaya.
Cuma takut dia nekat aja.
Tetap waspada ya.
Iya, biar aku yang bicara.
Anda kira saya orang.
Kalau memang Anda.
Dan keluarga Anda.
Punya masalah dengan papa saya.
Kenapa baru sekarang Anda muncul?
Sama sekali nggak masuk akal.
Dan dari mana Anda kenal dengan Pak Sanusi?
Bukan urusan saya kalau kamu nggak percaya.
Saya tahu semua tentang keluarga kamu, Aldebaran.
Karena dendam saya tuh gak main-main.
Siapa Dennis Tiano?